Ayo kita pergi dari sini.
ayo kita pergi dari sini
Dasar penjilat kamu mata.
Ayo, kita nyusul Syekh Nurjati.
Oh iya, siapa tahu Syekh Nurjati butuh tenaga kita.
Kau memang keterlaluan.
Biar hamba di sini.
Membantu Gusti Prabu Siliwangi.
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh
Kalian tidak tahu siapa yang datang.
Sebenarnya siapa Nyai dan mau apa?
Kurang ajar. Berani kalian membentang dan menahan.
Sudah aku bilang, jangan cari perkara.
Begini jadinya. Pergi cepat, katakan pada ratu kalian.
Aku Nyai Rompang Guru Mahesa ingin menghadap.
Sejak kapan kau menjadi lembeh Siliwangi?
Dan kau Surakerta.
Sungguh kau sangat memalukan.
Serangan-serangan kalian tidak lebih dari serangan seorang bocah.
jangan panggil aku bocah
Jangan panggil aku bocah.

Aku
Hentikan, Raden.
Membabi buta.
Malah Raden.

Selesaikanlah urusanmu sendiri.
Diam. Karena sebentar lagi kau akan mati.
Kalian semua, ayolah, hadapilah aku.
Ayahanda, Ayahanda Prabu. Ayo, kita tolong Ayahanda Prabu, Paman Guru. Tunggu, Raden. Jangan.
Gegabah. Kita harus cari waktu yang tepat. Saat Argadana lengah.
Raden, sekarang saatnya.
Ayahanda Prabu, ayo kita pergi dari sini.
Argadana, Rai Prabu Siliwangi dan Raden Kian Santang.

Aku harus berpura-pura membantu Rai Prabu Siliwangi untuk mendapatkan kepercayaannya.
Gusti Prabu, segera pergi dari sini.
Bawa Raden Kian Santang.
Biar Argadana, hamba yang mengecoh.
Sekarang kita berpencar.
Keponakanku tercinta, Raden Surawisesa.
Dan juga Raden Kian Santang.
Sedang diburu oleh Argadana bodoh.
Kita harus membantu mereka, keponakan.